Hal ini diungkap di Reskrimum Polda Metro Jaya pada rilis Selasa kemarin.
Dua tersangka yang telah ditetapkan adalah Muhammad Bagja dan Komar.
Keduanya ditangkap di kawasan Jakarta Selatan dan Jonggol, Jawa Barat pada Senin sore.
Sedangkan empat tersangka yang masih buron adalah Abdul Manaf, Abdul Latif, Dia Ulhaq, dan Ade Purnama.
Mereka diimbau untuk segera menyerahkan diri.
Penyidik masih mendalami motif dari pengeroyokan ini.
Namun dari hasil pemeriksaan sementara, para tersangka bukanlah dari elemen mahasiswa.
Kami ekspos, kami rilis sengaja hari ini untuk segera menyerahkan diri.
Jumlah tersangka ini masih terus akan bertambah.
Dari data yang sudah kami himpun, dari dua orang yang sudah diamankan ini statusnya adalah sebagai wira swasta.
Para tersangka diidentifikasi dari video pengeroyokan.
Ade Armando yang viral di media sosial.
Mereka dijerat pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan.
Budi Tanjung, Jakarta.